Kathleen adalah sosok gadis kecil yang bisa bergaul dengan siapa saja.
Ia bahkan tidak takut saat dekat dengan orang asing.
Kondisi ini membuat Anissa sang ibu sedikit khawatir lantaran putrinya terlalu ramah bahkan dengan orang yang tak dikenalnya.

kondisi ini membuat anissa sang ibu sedikit khawatir lantaran putrinya terlalu ramah bahkan dengan orang yang tak dikenalnya
Tadi tidak sepenuhnya benar. Psikolog personal growth Linda Setiawati mengatakan, seseorang yang introvert juga bisa komunikatif dan interaktif.
Begitu juga sebaliknya, seseorang yang ekstrover bukan berarti sangat terbuka dan ramah kepada orang lain.
Mereka pun terkadang membutuhkan waktu untuk menyendiri.
Lalu bagaimana membedakannya?
Linda mengatakan pada dasarnya orang yang ekstrover akan lebih bersemangat dan mendapatkan tenaga dari orang-orang di sekitarnya.
Makanya banyak yang mengatakan jika si ekstrovert suka bersosialisasi.
Sedangkan seorang introvert akan merasa menguras tenaga jika harus berhadapan dengan orang banyak.
Kalau orang-orang introvert itu lebih dapat energi ketika mereka bisa menghabiskan waktunya sendiri.
Makanya kalau yang tertampil di perilakunya itu yang lebih suka menyendiri.
Dalam arti lebih suka berkegiatan sendiri, tidak ada masalah buat dia.
Bisa di rumah baca buku tidak ada masalah.
Kemudian mungkin ngobrol hanya dengan keluarga dekatnya saja beberapa orang, teman dekatnya beberapa orang saja.
Tidak ada yang lebih baik dari kepribadian introvert dan ekstrovert.
Yang perlu diketahui adalah cara mengoptimalkan setiap kepribadian tersebut.
Nanti pada saatnya dia juga perlukan untuk bisa melakukan tugas kelompok bersama dengan teman-temannya.
Jadi gunanya untuk mengetahui bahwa dia introvert.
Adalah oke, berarti dia kalau misalnya mau diajar untuk berteman, bekerja bersama teman-temannya mulai dari yang sedikit-sedikit dulu nih.
Mulai dari teman-teman terdekatnya.
Kemudian tugasnya mungkin jangan yang langsung satu kelompok besar.
Mulai dari kelompok-kelompok kecilnya dulu misalnya.
Orang tua harus mengenali jenis kepribadian anak anaknya, termasuk introvert atau ekstrovert.
Tujuannya agar bisa membangun diri anak dengan cara yang tepat.